Setelah lama publik menebak-nebak ke mana arah politik Basuki Cahayapurnama di Pilkada DKI Jakarta 2017 mendatang.
Sebuah konfirmasi datang dari Partai Golkar.
Salah satu partai koalisi pendukung Ahok itu memastikan bahwa petahana ini akan maju lewat jalur partai politik.
Langkah Gubernur Ahok yang maju lewat jalur partai politik disayangkan oleh sejumlah pihak.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama dipastikan akan maju melalui jalur partai politik pada Pilkada 2017.
Deklarasi pencalonan akan digelar pada akhir Juli mendatang.
Hal ini diungkap oleh Koordinator Bidang Politik DPP Partai Golkar Yoris Raweyai.
Ia menyatakan keputusan itu diambil dengan pertimbangan bahwa melalui jalur partai lebih efisien karena tidak perlu lagi melewati verifikasi faktual.
Partai yang digunakan sebagai kendaraan politik oleh Ahok adalah Golkar sebagai ketua tim pemenangan, Nasdem, dan juga Hanura.
Ahok bahkan menyebut nama Nusron Wahid sebagai ketua tim pemenangan.
Menurut Yoris, relawan teman Ahok juga tidak mempermasalahkan pilihan Ahok itu.
Waktu saya komunikasi terakhir dengan Ahok bahwa mungkin beliau akan umumkan itu pada tanggal 27 Juli tentang dia akan memakai jalur partai politik.
Sikap Ahok yang memilih maju lewat jalur partai politik ini disayangkan oleh sejumlah pihak.
Salah satunya oleh pengajar filsafat dan etika politik Rocky Gerung yang menilai langkah Ahok berselingkuh dengan partai.
Bisa mengorbankan harapan publik yang selama ini bersimpati karena sikap politik dan etikanya berbeda dengan partai politik.
ahok yang memilih maju lewat jalur partai politik itu dibuat sebagai gerakan moral karena menganggap partai politik itu tukang pras
Sekarang orang yang dia usung itu nggak jelas peminum wine atau pengunyah jengkol itu.
Dari wangi terus pergi ke yang bau.
Loh, tadinya itu kontras, sekarang jadi gabung gitu.
Jadi bukan bimbang sebetulnya, tapi itu sikap oportunistik di dalam politik.
Kalau ini saya terangin ya, kalau dia kompromi dengan Golkar misalnya, dia akan dapat tambahan sebanyak suara Golkar.
Sekarang kalau dia deklarasi bilang saya tidak akan dengan Golkar karena 1 juta koma dua saya dapat.
Dia akan dapat 10 kali dari itu tuh.
Tunjukin sikap yang integral.
Di tengah-tengah ketidakpercayaan orang terhadap partai politik.
Jadi itu yang saya sebut tadi, dia mendegradasi moral publik hanya untuk keuntungan apa namanya bonus kecil dari Golkar itu.
dukungan satu juta plus golkar
KTP warga yang dikumpulkan oleh teman Ahok tidak akan berkurang.
Hanya karena Ahok memilih jalur partai di pertarungan pilkada tahun depan.